Ketika pengguna internet di kota besar sudah sering menikmati cepatnya koneksi 4G,
Banyak warga Indonesia yang masih dibatasi koneksi 2G atau Edge.
Inilah yang mendorong Google memastikan pengguna dalam jaringan apa pun dapat menikmati Google.
Dalam acara Google for Indonesia, VP dari Google Search, Tamara Yehoshua,
Menawarkan Google Search yang lebih ringan. We're focusing on three areas for what Google is doing for people in Indonesia. One is speed. We want to make sure that Google works well on 2G-like connections. The second is content, making sure that we have content available for the unique interests of people in Indonesia. And then the third is conversation. We want to make
Voice works really well, and you feel like you're talking to a friend when you're talking to Google. Google Search juga memanjakan pengguna dengan perintah suara.
Berbicara pada telepon seluler pintar bagaikan berbicara dengan teman Anda.
Pada ponsel Android, dapat dimulai dengan mengatakan.
"Oke Google" atau dengan mengetuk ikon speaker di aplikasi Google.
Selain search, Google akan mempermudah pengguna YouTube menikmati konten yang tersedia di YouTube.
Konten YouTube dapat diunduh di ponsel pintar kita.
But now we allow viewers in many countries to do

mereka bisa menontonnya di perjalanan mereka ketika mereka tidak memiliki koneksi
Video tersebut dapat dinikmati selama 48 jam setelah diunduh.
Internet dan Google sudah sulit dipisahkan.
Kelihatannya, demikian juga dengan Google dan Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika, Rudiantara,
Menyampaikan pesannya pada acara Google for Indonesia.
Agar hubungan Google dan Indonesia berjalan langgeng.
Diperlukan aksi memberi dan menerima.
seperti yang disampaikan oleh cesar dan tony
Google Maps kini menawarkan Street View di lebih dari
200 kota. Yeah, so Street View in Indonesia is challenging.
street view di indonesia menarik dan menarik untuk kita
Over 200 cities. So we've actually taken our
Street View vehicles to around 200 cities in Indonesia.
And captured those on Street View.
Okay. We've also done around, I'm not sure, about 100 special
Collects, and that's when we go to a special place and do something different. Ya.
Saat ini saya sedang menggunakan Street View Tracker. Anda
Yang sering menggunakan aplikasi Google Maps.
Pasti sering menebak-nebak bagaimana ada gambar di jalanan lalu masuk ke layar handphone Anda. Nah,
Gambar-gambar yang diambil menggunakan alat ini dengan kamera seperti yang ada di atas.
Alat ini beratnya bisa dimulai 20 sampai dengan 30 kg.
Cukup berat memang, namun melihat manfaatnya rasanya tidak menjadi terlalu berat ya.
Bukan sekedar suasana di sekitar jalan, Google Street View dapat melihat pemandangan di dalam air.
Istiarto Sigit, Jakarta.